Masalah Evita. Dan baru sekarang aku tahu mengenai kamu. Aku sangat menyesal.
Tahu lebih awal, kamu pasti nggak kayak gini.
Dulunya kamu berpenampilan menarik dan modis, tapi sekarang kamu kelihatan lebih natural. Aku lebih suka Evita yang sekarang. Oh, Bang. Hehe, aku tahu kamu mau bilang aku gombal ya. Demi Allah aku nggak gombal, Evita.
Sekarang kecantikan kamu kelihatan lebih
Dan kamu nggak pernah lebih cantik dari sekarang. Evita, aku kayaknya seneng banget ngeliat Kevin. Kenapa waktu dia ngeliat aku,

Tahu kok. Dia cemas banget karena Kevin nggak ngehubungin dia beberapa hari. Syukurlah.

dan aku juga akan mulai nyari tempat yang aman buat kamu sama mama kamu biar kalian nyaman
Bikin tempe goreng loh. Dengan resep spesial. Siapa tahu kamu suka. Yuk. Yuk. Gimana? Yuk. Yuk. Gue ke rumahnya Evita, ternyata dia udah nggak tinggal di situ. Sekarang dia tinggal di mana ya? Loh, itu kan mobil pacarnya Evita. Ini rumahnya. Evita, lain kali kalau ada apa-apa, kamu jangan malu-malu bilang ke aku. Aku kan tunangan kamu, jadi aku pasti
Aman buat kamu sama mama kamu, biar kalian nyaman. Kamu jangan terlalu memaksakan untuk melakukan sesuatu ya. Pelan-pelan aja, kamu pasti bisa.
Kamu tahu kan kalau aku nggak bisa setiap waktu sama kamu.
Jadi aku bisa lebih tenang kalau kamu terima uang ini.
Oh, jadi Evita sekarang tinggal di tempat seperti ini.
Paling nggak usaha gue nggak sia-sia sampai bikin bapaknya Evita meninggal.
Dan sekarang mereka ngerasain kesusahan seperti apa yang gue rasain.
Semua dari Kevin? Dia yang ngasih?
Nis, ini bisa kita pakai buat keperluan kita.
Anissa bersyukur banget.
Ternyata kalau kita sabar pasti ada aja rezeki yang datang.
Ngajak Mama pergi.
Ke mana?
mau ajak mama pergi